Akibat penangkapan ikan tidak terkendali selama bertahun-tahun, ekosistem di sebuah pantai di Kabupaten Bangkalan, Jawa Timur rusak berat.
Hanya dalam waktu setahun, warga setempat memperbaikinya termasuk mentransplantasi terumbu karang.
Sekarang tidak hanya ekosistem yang pulih, namun kawasan itu juga bisa menjadi tempat wisata yang baru.
Ini adalah kali pertama dalam bertahun-tahun rombongan burung kuntul atau Ardea alba singgah dan mencari makanan di Pantai Labuhan Kabupaten Bangkalan.
Bertahun-tahun tidak ada burung yang singgah karena rusaknya terumbu karang dan ekosistem akibat penggunaan alat tangkap pukat serta bom ikan atau bondet.
Burung ini kembali datang setelah warga berhasil memperbaiki ekosistem.
Hanya dalam waktu setahun, mereka merehabilitasi hutan mangrove dan memulihkan terumbu karang.
Usaha yang cukup fenomenal adalah transplantasi terumbu karang yang dilakukan warga.
Dua universitas dan sebuah CSR perusahaan memberikan pelatihan dan cetakan terumbu karang buatan.
Berangsur-angsur, terumbu karang berhasil dipulihkan.
Karang ini asli karang lokal yang sebagai untuk perangsang ini.
Jadi untuk perangsang nanti ini kita ikat.
Nah, caranya kita ikat.
Secara alami nanti karang itu melebar, melebar, akhirnya nanti bisa penuh.
Yang kita sudah tanam sana sudah ada 30 unit.
Saat ini sudah ada 30 transplantasi dengan meletakkan 180 fragmen karang yang ditanam di 1 hingga 3 mil dari pantai.
Setelah sempat rusak dengan penutupan karang di.
Bawah 25%, kini terumbu karang di Pantai Labuhan sudah mencapai 80%.
Habitat ikan tangkapan nelayan seperti ikan kembang, kerapu merah, dan cumi juga semakin pulih.
Ini medianya ini dibuat percetakan, ya dicetak dari seng itu.
Nah, ini bahannya semen cor.
Jadi ini fungsinya, ini lubang-lubang ini sebagai udara, hawa udara.
Jadi kalau seperti ikan-ikan atau cumi ini senang.
Karena dia ibarat kita bikin.
Jadi kebanyakan ini nanti dia masuk ke dalam.
Nah, setelah karang-karang ini tumbuh, kan dia sangat senang lah.
Untuk menjaga ekosistem, kapal di atas 5 groston juga dilarang berlayar di sekitar perairan ini.
Dan sekarang ekosistem sudah mulai membaik.
Salah satu tanda kondisi daratan basah yang baik adalah banyaknya burung yang singgah.
Tadi pagi ini kita lihat yang dari Australia.
Ke sini itu hampir 2.000 ekor, mungkin lebih ya.
Itu burung migran.
Dan dia singgah di sini, di belakang sini.
Untuk jenis-jenis burung air yang lain mungkin ada.
Karena jenis-jenis makanannya kan mungkin juga tertentu.
Atau satwa-satwa yang tertentu.
Ikan atau apa, karena terumbu karangnya bagus.
Pulihnya Pantai Labuhan tidak hanya memberikan manfaat ekologis.
Kawasan pantai ini sekarang mulai jadi tempat wisata.
Meski belum maksimal tiap akhir pekan.
Pantai Labuhan cukup ramai dengan pengunjung.
Sebagian warga juga berjualan dan menyewakan perahu.
Ya cuma berkunjung sama teman-teman.
Mau lihat terumbu karang yang mulai sudah tumbuh ini.
Ya, pemandangannya juga enak dilihat gitu.
Pemulihan juga dilakukan warga terhadap hutan mangrove.
Dengan melakukan pembibitan rutin.
Total sudah ada 19.500 bibit mangrove dan cemara laut yang ditanam.
Dan demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News akan kembali setelah jeda berikut ini.